Menyusul berita kesehatan Ratu Elizabeth yang menurun, Ketua Parlemen Inggris menyebut jika seluruh anggota parlemen kini mendoakan kesehatan sang ratu.
Sebelumnya, Ratu Elizabeth disebut Istana Buckingham mengalami masalah kesulitan bergerak karena faktor usia yang diderita sejak akhir tahun lalu.
I know I speak on behalf of the entire House when I say that we send our best, best wishes to Her Majesty the Queen and that she and the royal family are in our thoughts and prayers at this moment. Ratu Elizabeth telah mengalami berbagai masalah kesehatan hingga usianya 90-an.
Tapi ia terpaksa mengurangi kegiatannya secara signifikan tahun ini semenjak menderita masalah mobilitas.
Dilansir dari cnn.com, pada Desember 2003, sang ratu menjalani operasi untuk mengangkat tulang rawan yang robek di lutut kirinya.
Ia juga mengikuti.
Operasi serupa di lutut kanannya awal tahun yang sama.
Pada Maret 2013, Ratu dirawat di rumah sakit karena gastroenteritis, penyakit perut yang umum.
Pada Mei 2021, ia melewatkan kebaktian Minggu di pusat kota London setelah punggungnya terkilir.
Dan pada Oktober 2021, Ratu menghabiskan malam di rumah sakit saat menjalani pemeriksaan awal, kata istana pada saat itu.
Kemudian pada Februari 2022, sang ratu tertular.
COVID-19 dan menderita gejala seperti pilek ringan.
Namun ia tetap melanjutkan tugas ringan.
Sejak diagnosis COVID-19-nya, Ratu terpaksa membatalkan atau mengurangi beberapa acara secara lebih teratur.
Ia tidak menghadiri semua perayaan untuk Platinum Jubilee.
Pada Juni yang menandai 70 tahun ia di atas tahta dan melewatkan pembukaan parlemen negara bagian bulan sebelumnya karena masalah mobilitas.
pada bulan oktober dua ribu dua puluh satu ratu menghabiskan malam di rumah sakit saat menjalani pemeriksaan awal kata istana pada saat itu